Kebakaran masih menjadi salah satu musibah yang sering terjadi di ibu kota. Sejak Januari hingga Maret 2020, terdapat 503 kasus kebakaran terjadi yang mengakibatkan 10 orang meninggal dunia.
Surut. Menjalani profesi sebagai seorang petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan tidaklah mudah. Mereka harus berjaga selama 24 jam penuh, memantau setiap laporan musibah yang terjadi di ibu kota. Bukan hanya kasus kebakaran, namun juga upaya penyelamatan lainnya seperti proses evakuasi warga saat banjir, mengamankan lingkungan dari hewan berbisa, hingga sekedar membantu seorang anak yang terjepit. Bahkan saat pandemi COVID-19, petugas damkar bertanggung jawab untuk melakukan disinfeksi fasilitas publik. Butuh motivasi kuat untuk menjalani tugas yang berat. Hal itulah yang dimiliki oleh Gatot Santoso, Komandan Peleton Grup B di bidang operasi penyelamatan Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Provinsi DKI Jakarta. Ia bercerita, keteladanan sang ayah menjadi dorongan bagi dirinya untuk mengabdi. Oleh karena itu, saya melihat ini kalau jadi pemadam kayaknya saya kepengen gitu meneruskan apa yang pernah bapak saya kerjakan gitu sebelum menjadi seorang pemadam gitu.
Sehingga itu yang memotivasi saya kenapa saya harus kepengen menjadi seorang damkar, niatnya satu, yaitu menolong sesama. Meski demikian, tidak jarang Gatot dan rekan-rekannya mendapat caci maki dari warga yang merasa tidak puas dengan kehadiran petugas pemadam kebakaran yang dianggap terlambat. Tapi saya anggap ya sudahlah, nggak apa-apa, karena itu dalam kondisi panik. Akan tetapi barangkali untuk masyarakat, yuk kita sama-sama bekerja sama atau menjadi sebuah teamwork yang baik antara petugas dengan masyarakat, sehingga kami yang datang yang niatnya baik itu jangan dianggap bahwa kita menjadi masalah gitu. Doa dan dukungan keluarga menjadi faktor yang menguatkan Gatot dalam menjalani.